Beginilah beratnya perjuangan yang harus dilalui sejumlah mahasiswa Kecamatan Rantebulahan Timur, Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat untuk mengikuti perkuliahan secara online.
Mereka terpaksa menempuh medan berat mencari jaringan internet.
Tidak hanya harus melewati jalan berlumpur, para mahasiswa ini juga harus menapaki kawasan hutan hingga ke puncak gunung.
Demi perkuliahan secara online sejak pandemi virus corona melanda.
Salah satu titik di puncak gunung ini merupakan satu-satunya tempat terdekat yang dapat dijangkau sejumlah mahasiswa untuk mendapatkan jaringan internet.
Sebuah tenda darurat disiapkan agar para mahasiswa yang berasal dari berbagai perguruan tinggi di Sulawesi Selatan dan Sulawesi Barat ini.
Dapat mengikuti perkuliahan dengan nyaman.
Suka dukanya banyak sekali, Pak, mulai dari perjalanan dari rumah saya itu 30 menit, terus mendaki gunung, aduh, pokoknya susah sekali.
Terus kalau biasa juga kalau misalnya hujan, ya biasa terlambat datang di sini, ya akibatnya juga biasa alpa.
Para mahasiswa di daerah ini berharap pemerintah menyiapkan fasilitas jaringan internet.
Agar mereka dapat mengikuti perkuliahan secara online di tempat yang lebih dekat dengan rumah mereka.
Apalagi tidak jarang para mahasiswa ini harus mengelus dada.
Lantaran dinyatakan tidak ikut kuliah oleh dosen karena terlambat mengikuti perkuliahan online.
Akibat terhalang cuaca buruk yang saat ini kerap terjadi.
Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.